Pulau tak berpenghuni yang berada di wilayah Taman Nasional Takabonerate.
Diduga dijual salah seorang warga untuk dijadikan kawasan resort.
Asdianti Baso, pembeli lahan di Pulau Lantingan.
Menyatakan hanya membeli hak atas tanah warga yang tinggal di sana.
Warga yang dibeli haknya telah tinggal di tempat itu.
Jauh sebelum kepulauan tersebut dijadikan taman nasional.
Ia membayar 10 juta rupiah untuk lahan seluas 7 hektar.
Yang ia bayarkan kepada keturunan warga yang pernah mendiami pulau tersebut.
Ia juga mengungkapkan Pengadilan Tata Usaha Negara Makassar pada Desember 2020.
Yang meminta Taman Nasional melanjutkan pertimbangan teknis.
Sebagai syarat pemberian izin usaha wisata air di kawasan tersebut.
Sebenarnya saya tidak pernah membeli pulau.
Itu hak atas tanah di atas pulau.
Ini digarisbawahi.
Membeli hak atas tanah masyarakat.
Nelayan kecil yang tidak tahu apa-apa mungkin.
Itu saya tahunya dari pihak balai sendiri.
Bahwa Lantigian itu bisa dikembangkan.
Makanya saya cari siapa yang dulu tinggal di pulau ini.
Polda Sulawesi Selatan masih menunggu hasil pemeriksaan Polres Kepulauan Selayar.
Untuk memastikan adanya dugaan pelanggaran hukum dari jual beli pulau di Taman Nasional tersebut.
Saat ini polisi telah memeriksa sejumlah saksi terkait jual beli Pulau Lantingan.
Yang dikomplain dimiliki oleh saudara HS.
Jadi ini adalah milik pemerintah daerah.
Ya, tidak benar itu milik perorangan ya.
Nanti siapa yang mengaku, siapa yang terlibat menerbitkan sertifikatnya dan sebagainya ini.
Diproses pidana. Nah, berdasarkan.
Pulau tak berpenghuni tersebut diklaim sebagai milik warga.
Dan dijual senilai 900 juta rupiah tahun 2015 lalu.
Kepada warga yang bersuamikan.
Warga negara Jerman.
dan warga negara jalanan
Penjualan ini baru diketahui pihak Balai Taman Nasional Takabonerate.
Setelah mendapat laporan dari petugas resort Jinato beberapa waktu lalu.
Ahmad Samsudin, Makassar, Sulawesi Selatan.